Sebetulnya punya dari daerah, beberapa daerah ada lawan satu kelas Amel.
Karena kan Amel ini mainnya di plus 87.
Jadi ada beberapa daerah dari Pulau Kalimantan, ya Pulau sama Sumatera juga ada. Oke. Lawannya Amel.
Lawan Amel tuh yang paling berat yang mana nih? Cuma kalau di pelatnas
Kalau di Pelatnas cuma Amel sendiri.
Terutama sih mungkin yang paling berat diri sendiri.
Karena kan diri sendiri, soalnya kan apa tuh kalau angkat besi kan lawannya diri sendiri, bukan ini, bukan orang yang kita lawan ya.
Mungkin mental aja.
Diperbagus lagi nanti.